Akibat tabrakan yang terjadi di jalan tol, satu truk tangki yang membawa minyak sawit atau CPO
Terguling ke parit jalan tol Belawan Tanjung Morawa di kawasan Perumnas Mandala Medan.
Akibat kecelakaan, minyak sawit mentah dari mobil tangki tersebut tumpah di pinggir jalan dan parit jalan tol.
Warga yang berada di sekitar lokasi pun langsung mengumpulkan minyak yang tertumpah dengan ember ataupun kantong plastik.
Kecelakaan berawal saat truk tangki pembawa CPO yang sedang parkir di pinggir tol ditabrak dari belakang hingga terguling dan jatuh di parit jalan tol.